Rating kita 351 Asep, alhamdulillah diketemukan.
Sep, jempol Sep. Jempol. Jempol Sep.
Inilah momen pertemuan antara seorang anggota polisi yang berdinas di Polda Aceh.
Dengan seorang pria yang diduga rekannya sesama polisi.
Di Rumah Sakit Jiwa Zainal Abidin, Banda Aceh, Rabu siang.
Pria berbaju merah ini diduga sebagai Ajun Brigadir Polisi Abrip Asep.
Anggota polisi dari Satuan Brimob Resimen 2 Kedung Halang Bogor.
Yang hilang pasca tsunami Aceh 2004 silam.
Menurut pihak rumah sakit, pria ini sudah dirawat di RSJ Zainal Abidin Banda Aceh.
Sejak 2009 lalu.
Ketika itu kondisinya hilang ingatan.
Sehingga pihak rumah sakit sulit untuk mendapatkan informasi.
Terkait identitas pasien dan keluarga.
Karenanya oleh pihak rumah sakit, pria diduga Abrib Asep itu
Lantas diberi nama Zainal Abidin.
Terkait adanya anggota polisi yang kita rawat di rumah sakit jiwa.
Bisa kami jelaskan bahwa terkait hal ini kita belum bisa pastikan.
Bahwa yang kita rawat selama ini.
Beliau, saudara kita ini adalah anggota polisi yang bernama Asep.
Karena selama ini pasien ini sudah kita rawat sejak 2000.
Hingga Jumat kemarin,
Biddokkes Polda Aceh masih terus melakukan komunikasi dengan Biddokkes Polda Lampung.
Untuk mencocokkan sampel DNA pasien dengan adik kandungnya yang berdomisili di Lampung.
Tindakan ini dilakukan untuk memastikan identitas sang pasien.
Polda Aceh akan memfasilitasi kepulangan yang bersangkutan ke Lampung.
Untuk bertemu kembali dengan kerabat dan sanak saudaranya.
Namun hasil tes DNA diperkirakan.
Membutuhkan waktu sekitar 2 minggu.
Sambil menunggu hasil analisa rumus DNA yang bersangkutan.
Nanti kalau ternyata keluarganya memang meyakinkan.
Dan memang hasil menyebutkan yang bersangkutan adalah benar-benar Asep.
Maka akan kita fasilitasi keluarganya untuk membawa Asep ke rumahnya yang di Lampung.
Di rumah di Dusun 1 Desa Natar, Kabupaten Lampung Selatan inilah.
Ajun Brigadir Polisi Asep menghabiskan masa kecilnya.
Sebelum memutuskan mendaftar menjadi anggota kepolisian,
Dari daerah Cirebon, Jawa Barat pada 1999 silam.
Semenjak meninggalnya Rosanah, ibu kandung Abrip Asep,
Rumah ini ditempati kakak tertuanya.
Sejak 17 tahun silam saat kabar duka Asep ditelan gelombang tsunami Aceh.
Pihak keluarga sudah mengikhlaskan kematian Asep.
Mereka juga sudah menggelar tahlilan.
Kini, harapan baru muncul.
Meski belum yakin benar, pihak keluarga yakin akan bisa mengenali Asep.
Dari tanda fisik di tubuhnya.
Sudah dinyatakan meninggal.
Itu pun kita berani menyatakan meninggal karena dari Kesatuan Brimob.
Itu masih dicari dalam tahap pencarian, hilang sementara.
Tapi setelah setahun atau 2 tahun waktu itu saya lupa.
Tapi dinyatakan dari Brimob sudah menyatakan.
Tidak ditemukan.
Pihak keluarga berharap hasil tes DNA Asep bisa segera rampung.
Sehingga kepastian identitas bisa segera didapatkan.
Asep merupakan lulusan Sekolah Tamtama Polri angkatan 1999 hingga 2000.
Saat tragedi terjadi 2004 silam.
Abrib Asep yang merupakan pasukan bantuan keamanan operasional Brimob Resimen 2 Kedung Halang, Bogor.
Ditugaskan ke Polda Aceh.
Sebagai Poskotis Brimob Pekan, Banda Aceh.
Asep kemudian dikabarkan gugur dalam tugas alias anumerta setelah hilang dalam peristiwa tsunami.
Tim Liputan, CNN Indonesia.